Suasana duka juga dirasakan keluarga Juliadi di Desa Ciampanan, Kecamatan Cineam, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Mereka mendapat kabar bahwa kerabatnya Juliadi menjadi korban tenggelam KMP Yunice di Selat Bali Selasa malam.
Pemuda tersebut diketahui menjadi salah satu korban yang masih dinyatakan hilang.
Juliadi bekerja di KMP Yunice sebagai pedagang di kantin sejak 2 tahun lalu.
Terakhir, korban berkomunikasi dengan keluarga melalui panggilan video pada 26 Juni.
Kebetulan kan tadi pagi juga paman saya udah berangkat ke Gilimanuk.
Udah mencari informasi, sudah mengunjungi rumah sakit-rumah sakit, dan belum ditemukan gitu.
Masih belum bisa ditemukan. Terus tim SAR sudah menyatakan bahwa adik saya itu masih dalam pencarian.
Korban dikenal sebagai sosok anak yang ulet dan bertanggung jawab.
Keluarga berharap Juliadi ditemukan dalam kondisi selamat agar bisa kembali berkumpul.
Liputan, CNN Indonesia.